Beginilah bunyi postingan dari akun Eda Siki yang menuliskan rasa kekecewaannya kepada salah seorang oknum guru yang disebut mengurung para murid berjam-jam di kelas.
Hingga membuat mereka lemas dan nyaris pingsan karena kelaparan.
Postingan ini pun viral di media sosial dan banyak menuai komentar negatif.
Hingga kecaman kepada oknum guru di SMP Negeri 3 2 Bokoe, Kabupaten Bone, Sulawesi Selatan tersebut.
Mendapat banyak sorotan publik, pihak kepala sekolah pun mengungkap adanya kerancuan dalam pernyataan mengurung murid di dalam kelas.
Kepala sekolah pun mengungkap bahwa peristiwa berawal karena adanya hukuman kepada para siswa yang masih asyik bermain saat jam pulang sekolah telah usai.
Oknum guru itu pun kemudian mengarahkan seluruh siswa yang masih ada untuk masuk ke ruang kelas dan kemudian melakukan ceramah agama hingga 5 jam lamanya.
Kepala sekolah pun menyatakan telah melakukan proses klarifikasi dari pihak Dinas Pendidikan Kabupaten Bone.
Terkait peristiwa sebenarnya.
Oknum guru matematika itu pun kini telah menjalani sanksi internal.
Diketahui kondisi psikologi oknum guru pindahan dari Sulawesi Tengah sejak 2016 lalu itu memang diakui ada kelainan.
Tak hanya kepada para murid.
Kebiasaan berceramah pun diakui kerap dilakukannya kepada orang lain, bahkan ke rekan guru lainnya.
Laporan atas kasus ini pun telah masuk ke pihak pemerintah kecamatan untuk proses lebih lanjut.
Tim Liputan, CNN Indonesia.